Tahun 2014 adalah tahun penuh dinamika bagi Indonesia.
Selama 2014, perekonomian nasional dihadapkan pada berbagai tantangan.
Antara lain pemulihan ekonomi global yang masih rentan.
Tidak merata serta tidak sebaik prakiraan semula.
Harga komoditas pun berada dalam tren menurun.
Di sisi lain, perekonomian domestik masih menghadapi berbagai permasalahan struktural.
Seperti ekspor Indonesia yang masih didominasi oleh produk sumber daya alam.
Ketahanan pangan dan energi yang rendah.
Pasar keuangan yang masih dangkal.
Dan ketergantungan pada pembiayaan eksternal yang tinggi.
Menghadapi berbagai tantangan tersebut,
Otoritas menempuh bauran kebijakan yang berfokus pada upaya menjaga stabilitas makroekonomi.
Dari sisi otoritas moneter, Bank Indonesia menerapkan kebijakan moneter bias ketat.
Bank Indonesia juga menempuh kebijakan makroprudensial.
Yang menjaga stabilitas sistem keuangan.
Bank Indonesia juga melakukan pengaturan utang luar negeri swasta.
Untuk memitigasi risiko eksternal.
Pemerintah menerapkan kebijakan fiskal yang berfokus pada sustainabilitas.
Pemerintah juga menempuh reformasi subsidi energi.
Yang memungkinkan alokasi belanja menjadi lebih optimal.
Langkah ini patut diapresiasi.
Bauran kebijakan yang diambil berhasil menjaga stabilitas makroekonomi.
Di tengah berbagai tantangan yang mengemuka.
Ekonomi Indonesia juga masih dihadapkan pada berlanjutnya tantangan global.
Berupa ketidakpastian kebijakan The Fed dan pelemahan ekonomi Tiongkok.
Serta tantangan domestik yang bersifat struktural, yaitu
Lemahnya ketahanan pangan dan energi,
Menurunnya daya saing dan inovasi.
Pembiayaan jangka panjang yang masih terbatas.
Antara lain kualitas infrastruktur, biaya logistik,
Kualitas modal manusia, iklim usaha, dan investasi yang masih jauh dari harapan.
Mengatasi berbagai tantangan tersebut,
Bank Indonesia dan pemerintah berkoordinasi secara intensif.
Dan menempuh berbagai langkah yang diperlukan.
Bank Indonesia berfokus pada upaya mengendalikan inflasi.
Agar terus berada dalam tren menurun menuju sasaran.
Menjaga nilai tukar sesuai fundamental.
Menurunkan defisit transaksi berjalan ke tingkat yang lebih sehat.
Merelaksasi ketentuan makroprudensial secara selektif.
Untuk memperluas sumber pendanaan.
Mengembangkan industri sistem pembayaran domestik yang lebih efisien.
Mendukung reformasi struktural yang dilakukan pemerintah.
Melalui upaya pendalaman pasar keuangan dan program inklusi keuangan.
Untuk memperluas akses keuangan pada masyarakat.
Pemerintah dari sisi fiskal.
Terus memberikan stimulus perekonomian dengan tetap memperhatikan.
Menempuh reformasi struktural untuk memperkuat kapasitas perekonomian.
Guna mendukung pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan.
Jika berbagai tantangan struktural berhasil diatasi,
Kita patut optimis bahwa perekonomian nasional akan menuju arah yang lebih baik.
dengan pertumbuhan ekonomi yang lebih tinggi dan berkelanjutan.
Akan menunjukkan titik cerah bagi perekonomian Indonesia.
Demikian pula jangka menengah dan panjang.
Perekonomian Indonesia menunjukkan prospek yang lebih baik.
Ulasan lengkap tentang perekonomian Indonesia pada 2004.
Dan tantangan yang dihadapi dapat ditemukan pada buku Laporan Perekonomian Indonesia.